Kita beralih ke sepak bola tanah air.
Klub ibu kota Persija Jakarta kini telah memiliki markas yang akan mereka gunakan.
Untuk menggelar laga kandang di ajang Liga 1.
Tim Macan Kemayoran akan memakai Stadion Patriot yang berlokasi di Bekasi.
Dan berikut ini rangkuman informasi dari sepak bola nasional.
Persija Jakarta resmi akan berkandang di Stadion Patriot Bekasi di ajang Liga 1.
Kepastian itu disampaikan Rabu 22 Maret oleh media officer Persija, Moses Sousa.
Sebelumnya, Persija memang terkendala ketika harus menjalani laga kandang.
Kerap tidak mendapatkan izin dari pihak kepolisian.
Membuat manajemen tim Macan Kemayoran harus terus berpindah-pindah stadion.
Saat menjalani laga kandang di sejumlah kompetisi.
Kepastian Persija Jakarta menggunakan Stadion Patriot.
Juga dikarenakan karena mereka telah mendapatkan izin dari Polda Metro Jaya.
Meskipun terletak di luar Jakarta,
Dipilihnya Stadion Patriot cukup ideal.
Mengingat lokasinya tidak jauh dari basis supporter Persija.